Sementara itu, lima pasar di Surabaya menerapkan konsep physical distancing.
Lapak digelar di area jalan raya di depan pasar Pegirian.
Ya, sayangnya dalam penerapannya pasar ini sepi pengunjung.
Pasar Krukah Wonokitri, Balongsari, Tambaharjo, dan Penggirian Surabaya.
Menerapkan konsep pasar physical distancing atau pemberlakuan jarak fisik.
Penerapan ini berlaku selama 3 jam, yakni dari pukul 5 pagi sampai 8 pagi saja.
Ya, meski demikian, bagian dalam pasar tetap buka dan pedagang ini masih bisa berjualan di dalamnya.
Terutama untuk pedagang kebutuhan pokok berskala besar.
Langsung saja kami ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi pagi ini di Pasar Pegirian, Surabaya, Jawa Timur.
Sudah ada koresponden Eka Rima di sana. Good morning.
Jadi bagaimana penerapan physical distancing di sana?
Ya, Daniar dan Alfian, sudah sekitar 4 kali di Pasar Pegirikan ini diterapkan konsep physical distancing.
Namun memang sempat berhenti beberapa hari dan kemudian pada hari ini akan dimasifkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Ini merupakan bagian awal keseriusan dari pemerintah Kota Surabaya, sebelumnya merupakan bagian dari sosialisasi.
Pasar dengan konsep physical distancing sebelumnya.
Ini di 5 pasar yang ada di kota Surabaya, termasuk salah satunya di Pegirikan ini.
Kita bisa melihat, Daniar, seperti apa kondisinya, bahwa di sini ada jarak sekitar 1,5 meter antar pedagang.
Dan kemudian satu pedagang diberi lapak dengan luasan sekitar 1,5 kali 2 meter.
Ada banyak sekali pedagang, sekitar 30 pedagang yang ada di bagian luar ini. Ada pedagang ayam segar.
Kemudian juga ada.
Pedagang buah yang ada di sini.
Meski demikian, masih banyak sekali pedagang yang berjualan di bagian dalam pasar.
Ini yang masih.
Memang tidak bisa semuanya diterapkan untuk bisa berjualan di bagian luar.
Karena ada beberapa.
Toko yang memang memiliki kebutuhan pokok tertentu dengan skala besar yang tidak bisa semuanya dikeluarkan di sini.
Jadi ada sebagian saja, namun di bagian dalam pasar memang diterapkan konsep physical distancing juga.
Dan diharapkan masyarakat mengenakan masker, kemudian menjaga jarak, dan membawa disinfektan dalam botol kecil ketika mereka habis berbelanja.
Setidaknya mereka menyemprot uang kembalian tersebut dengan disinfektan.
Lalu seperti apa kondisinya bagi pedagang-pedagang yang akan menjalani konsep physical distancing ini sampai beberapa lama?
Belum pasti kapan ini akan berakhir karena memang kasus di Kota Surabaya juga cukup tinggi.
Mereka sejumlah pedagang ini menyatakan ada yang sepi, bahkan tidak laku jualannya.
Dan bersama saya sekarang ada salah satu pedagang.
Pasar di sini. Selamat pagi, Bu.
Ini kan sudah yang keempat kali ya.
Di empat kali ini kondisinya seperti apa?
Ya sepi, nggak rame.
Lalu harapannya seperti apa? Kan harusnya ada solusi kan yang dilakukan.
Ya, harapannya supaya ada solusi.
Nya cepat, terus penyakit coronanya supaya cepat selesai, bisa normal lagi.
Saya lihat kan masih banyak masyarakat yang belanja di dalam ini ya.
Nah, ini seperti apa kondisinya, harapannya, dan bagi pedagang yang di luar ini lalu nasibnya seperti apa?
Ya ini, ya seperti gini.
Harapannya ke pemerintah.
Supaya.
Ada solusinya.
Harus ada sosialisasi yang masif ya.
Ke masyarakat.
Makasih, Bu.
Semoga ini segera laku. Ini di dalam juga masih ada yang jualan.
Ya, ada yang jualan di dalam.
Dibagi dua ya?
Ya, dibagi dua.
Separuh di luar, separuh di dalam.
separuh di luar
Makasih banyak, Bu.
Nah, kondisinya jika berdasarkan keterangan dari suami dari Ibu Hamidah ini yang berjualan juga di bagian dalam.
Jadi ini bagian dari solusi bagi mereka supaya tidak merugi.
Karena selama 4 kali berjualan mereka di luar memang hampir tidak satu pun dagangan mereka.
Karena sosialisasi diharapkan cukup masif dilakukan oleh pemerintah.
Supaya masyarakat tahu bahwa ada pasar yang dibuka di bagian luar sejak pukul 5 pagi sampai pukul 8 pagi.
Dan di bagian dalam mereka juga masih berjualan.
Jadi mereka membagi tenaga di luar dan juga di dalam tetap berjualan sebagai solusi supaya bagian dalam juga laku.
Karena banyak sekali masyarakat yang lebih memilih untuk belanja di bagian dalam pasar.
Karena lebih lengkap.
Segala kebutuhan ada dan bisa dibeli di bagian dalam pasar.
Sementara di luar.
Hanya ada beberapa saja, tidak ada kebutuhan pokok inti yang dijual di sini.
Diharapkan memang ada solusi yang segera diambil oleh pemerintah untuk menerapkan konsep pasar physical distancing ini.
Agar benar-benar bisa dijalankan secara 100%.
Dan menjadi salah satu upaya untuk memperlambat pertumbuhan angka COVID-19 di Kota Surabaya.
Yang perharinya bisa mencapai sekitar 30 kasus positif di kota Surabaya ini.
Dan per hari ini aja sudah 2.000.
Kasus yang dinyatakan terkonfirmasi positif di kota Surabaya.
Ini merupakan upaya dari pelambatan pertumbuhan atau perkembangan dari corona ini.
Karena memang di sejumlah pasar di Kota Surabaya merupakan klaster untuk penularan COVID-19.
Dan diharapkan memang pemerintah Kota Surabaya juga menjadi salah satu solusi.
Agar mereka tidak menutup pasar yang memang berkontribusi cukup banyak sekali dalam angka peningkatan kasus corona ini.
Maka pasar tidak ditutup.
Dengan konsep yang dilakukan pada saat ini, Daniel dan Alfian.
Baik, terima kasih Rima telah melaporkan secara langsung dari Pasar Pegirian, Surabaya, Jawa Timur.
Kita berharap memang ada solusinya ya.
Sehingga para pedagang ini yang jualan di luar dengan tetap menjaga physical distancing ini.
Tetap ada pendapatan begitu.
Sehingga mereka nggak akan kembali lagi ke dalam.
Iya, mungkin penempatannya bukan sementara jadinya ya.
Kan terlihatnya hanya los-los dengan bentuk garis seperti itu.
Tapi masyarakat ataupun pedagangnya tidak bisa membawa.
Barangnya keluar banyak-banyak gitu kan.
Jadi masyarakat lebih memilih tetap belanja di dalam.
Sementara kan kalau belanja di luar sih seharusnya lebih aman ya.
Karena ya udaranya terbuka, physical distancing, jaraknya cukup jauh.
Jadi sosialisasi tadi itu dia jadi kunci ya.
Untuk masyarakat mengajak pemirsa, aku kok pemirsa sih, mengajak pedagang dan juga pembeli untuk bisa keluar rumah, keluar pasar.
Tetap mengutamakan protokol kesehatan saat berkunjung.